Sementara di Jombang, satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan dua anak.
Tewas setelah sepeda motor yang dikendarai terjatuh dan terlindas truk gandeng.
Pemakaman satu keluarga ini pun diwarnai isak tangis keluarga.
Isak tangis keluarga pecah saat empat korban kecelakaan maut di Jombang.
Tiba di rumah duka di Jalan Simo Gunung Barat Tol 2 Sukomanunggal, Surabaya, Senin pagi.
Keluarga dan tetangga masih tak percaya keempat korban harus meninggal dengan cara tragis.
Kesedihan pun berlanjut saat empat korban yang terdiri dari pasangan suami istri Sumarto dan Dewi Andarini.
Yang tengah mengandung 4 bulan serta kedua anaknya Ines dan Naya 3 tahun dimakamkan di satu liang lahat.
Bahkan pengasuh salah satu anak korban pingsan di pemakaman umum Simo Tambaan karena tak kuat menahan kesedihan.
Keempat korban satu keluarga ini Minggu malam mengalami kecelakaan hebat di Jalan Raya Brantas, Desa Tapen, Jombang.
Saat itu sepeda motor yang dikendarai satu keluarga ini terjatuh akibat menghindari jalan berlubang.
Namun naas, mereka justru terjatuh masuk ke dalam kolong truk hingga akhirnya tewas terlindas.